Kalau Andin nggak bisa melakukan sesuatu.
Mungkin kita bisa membantunya, Om.
Saya rasa sulit sih, El.
Om juga dulu sudah sewa pengacara.
Sudah coba cari bukti ke sana ke sini.
Untuk bisa membebaskan Andin dari tuduhan itu.
Om nggak dapat bukti. Ini Tante. Ya ampun, ternyata Tante Rosa. Tante maaf ya, aku kira Angga. Tante Rosa kenapa kok nangis?
Tante kenapa? Cerita sama aku ya.
Ada yang membuat tante gak nyaman.
Ya udah, sekarang aku jemput Tante Rosa ya.
Tante Rosa di mana? Di rumah?
Ya udah aku jemput tante sekarang ya.
Tungguin Tante Rosa ya.
Ini ambil aja kembaliannya.
Ya Allah, Rosa.
Tangan kamu dingin.
Aku anterin kamu pulang. It's okay.
Kamu tarik nafas kamu dalam-dalam.
Tenangin diri kamu, sayang.
Udah aku temenin kamu ya.
Gara-gara ucapan Wina kamu jadi.
Ruangan Andin yang mana ya?
Kalau dia udah selesai ngajar, aku ajak pulang aja bareng.
Telepon deh.
Pak.
Seniornya Andin dulu di kampus.
Waktu ada kegiatan himpunan.
Kamu berubah sekali ya, Om, sampai nggak kenalin.
Om juga dari dulu gak pernah berubah.
Awet muda banget.
Bisa aja kamu.
Kamu ngapain di sini?
Saya di sini ngajar, Om.
Oh, kamu dosen juga di sini?
Jadi kamu tahu dong di mana ruangannya Andin ngajar?
Soalnya Om mau ajak dia pulang.
Sekalian mau ngeliat dulu dia ngajarnya gimana.
Andin udah pulang dari tadi.
Oh, udah pulang.
Pantes tadi mau coba telepon nggak diangkat-angkat.
Ya udahlah kalau gitu kamu pulang dulu ya.
Kan udah lama nih saya nggak ketemu sama Om.
Ya boleh juga lah.
Kantin sebelah sana, Om.
Kopi hitam, gulanya 1 sendok.
Masih ingat aja kamu kesukaan Om.
Kopi hitam gulanya satu sendok kecil.
Tante Sarah apa kabar, Om?
Om masih tinggal di rumah yang dulu?
Pindah tapi nggak terlalu jauh dari rumah yang dulu.
Agak naik sedikit, agak bukit lah.
Kapan-kapan main ya.
Maaf nih sebelumnya.
Kalau saya ingin menanyakan hal pribadi.
Kemarin saya ketemu sama Andin.
Dia cerita soal kasus yang dia alami.
Kalau dia di penjara, Om.
Saya masih nggak percaya, Om.
Kalau Andin diduga membunuh.
Soalnya saya kenal banget Andin.
Dan saya tahu Andin seperti apa.
Kalau Andin itu nggak bersalah, Om.
Om juga percaya bahwa Andin.
Tidak mungkin melakukan hal itu.
Karena Om kenal betul.
Bagaimana karakter anak.
Anak itu baik luar biasa.
Saya tanya ke Andin.
Dia nggak punya cukup bukti yang menguatkan dia kalau dia nggak bersalah.
Tapi kan seharusnya.
Dia nggak give up gitu aja, Om.
Dia harus membersihkan nama dia.
Ini semua demi masa depan Andin, Om.
Seharusnya memang begitu.
Malah saya sempat berpikir, Om.
Kalau Andin nggak bisa melakukan sesuatu.
Mungkin kita bisa membantunya, Om.
Om juga dulu.
Sewa pengacara.
Sudah coba cari bukti ke sana ke sini.
Untuk bisa membebaskan Andin dari tuduhan itu.
Om gak dapat bukti.
Andin berada di TKP bersama korban.
Dan juga ditambah.
Andin pernah punya hubungan.
Itu yang memberatkan Andin.
Punya nomor telepon pengacara Andin waktu itu nggak? Saya mau coba cari.
Tahu lebih dalam tentang kasus ini.
Pak mungkin karena kasus.
Saya boleh minta nomor teleponnya, Om?
Namanya Pak Bakti Tarumanegara.
Om masih pakai nomor yang lama kan?
Ini nomor saya yang baru, Om.
Om simpan ya.
Kalau gitu ya, takutnya kesorean.
Sampai rumahnya nanti dicariin sama.
Tante Sarah lagi.
Terima kasih buat kopinya.
Kapan-kapan kita ketemu lagi.
Kamu main ke rumah lah ya.
Gue harus datengin nih pengacara.
Tumben kamu ke kantor.
Kayaknya ada yang beda.
Kan aku habis dari salon.